Pasangan yang serasi untuknya.
Selain kartu ini.
Aku ada kado juga untuk Aurel.
Bapak mau bantuin nggak?
Oh, jelas, jelas saya mau bantu.
Apa yang perlu saya bantu?
Ya udah deh, men.
Gue cabut duluan ya.
Saya juga nggak tahu, Bu.
Nggak tahu gimana sih, Neo?
Ini kan dikirim buat kamu.
Masa kamu nggak tahu sih?
Ayo, cepat buka sekarang.
Kamu suka nggak patungnya?
Pergi patung ini.
Kalau kamu emang gak mau dikirimin ke kantor.
Bisa kok langsung ke rumah kamu.
Nanti aku suruh kurirnya.
Ih, tuh cowok tuh maunya apaan sih?
Dia kan minta patung.
Udah kita kasih patung nih malah marah-marah.
kira kira aku bakal jatuh
หมิว
Kalau kamu emang gak suka sama patung itu,
Aku akan suruh orang untuk singkirin patung itu.
Tapi aku tetap ingin berterima kasih sama kamu.
Kasih aku kesempatan kayak untuk traktir kamu makan.
Tapi ingat, sekali ini aja gue mau supaya lu jangan ganggu gue lagi.
Ya udah. Jadi kapan? Di mana?
Di pesta ulang tahun aku aja gimana?
Minggu depan di rumah aku ya.
Orang belum dikasih tahu alamatnya.
Yang penting aku udah bisa ketemuan sama Neo.
Kayaknya nggak ada gunanya.
Ini pasti buat Non Aurel.
Ini kesempatan emas.
Saya ngerti kalau Mas Frey orangnya pemalu.
Tapi justru dengan adanya kartu ini,
Mas Frey bisa mengungkapkan seluruh isi hati Mas Frey.
Tanpa harus merasa malu.
Lagian Aurel juga belum tentu mau nerima aku.
Dia kan udah ada cowok yang dia cintai.
Cowok yang memiliki alat penyetrum itu.
Mas Frey, itu sama sekali bukan saingan buat Mas Frey.
Mas Frey.
Non Aurel dengan cowok itu tidak saling mengenal.
Kalau orang tidak saling mengenal.
Bagaimana bisa tumbuh rasa saling mencintai?
Non Aurel cuma silau sesaat.
Karena Non Aurel pernah ditolongin sama cowok itu.
Tapi kalau nanti mereka saling mengenal,
Saya yakin Non Aurel akan sadar.
Bahwa cowok itu tidak sesuai dengan apa yang dibayangkannya.
Berbeda dengan Mas Frey.
Mas Frey sudah sangat mengenal Non Aurel.
Kalau Non Aurel sangat membutuhkan Mas Frey.
Nah, saya yakin.
Kalau Non Aurel tahu bahwa Mas Frey mencintainya secara diam-diam.
Pasti, pasti Non Aurel akan sadar.
Bahwa Mas Frey lah pasangan yang serasi untuknya.
Pak Gito. Selain kartu ini,
Aku ada kado juga untuk Aurel.
Bapak mau bantuin nggak?
Oh, jelas, jelas saya mau bantu.
Apa yang perlu saya bantu?
Yaudah deh, men.
Gue cabut duluan ya.
Kamu masih inget nggak sama aku?
Aku yang ulang tahun hari ini.
Selamat ulang tahun ya.
Kamu gak lupa kan sama pesta ulang tahun aku?
Kamu hari ini gak ada janji kan sama orang lain?
Soalnya kamu udah janji sama aku.
Kamu mau datang ke pesta ulang tahun aku hari ini.
Ya, kamu nggak usah khawatir.
Gue pasti datang kok.
Kalau gitu nanti aku SMS-in ya.
Alamat rumah aku di mana?
Kamu nggak boleh datang telat.
Duh, seneng banget sih matiin telepon buru-buru.
Yang penting dia udah mau datang ke pesta ulang tahun aku.
Itu dia orangnya.
Aku mau tidur.
Aku pikir kalau

Makasih ya.
Makasih ya.
Belum.
Gue butuh bantuan lo malam ini.
Ya, oke dah.
Kalau gue.
Udah cantik kan?
Genit banget loh.
Emang siapa sih yang mau lo kecengin, ha?
Kok tahu aja?
Dia masih dandan lah di atas.
Jadi, Bapak perlu bantuan?

Saya sudah tahu.
dari initially pas berubah
udah segcar gitu
emang mudah sih
Bye.
yang penting istrinya
adalah berpijak dulu

supaya dia tak terlampau

duru paling milkanya kan